Kepala Balai Taman Nasional Gunung Rinjani melaporkan terjadinya peningkatan aktivitas vulkanik pada anak Gunung Rinjani.
Yakni Gunung Barujari di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Gunung Barujari ini pernah erupsi pada 27 September 2016 silam.
Dengan tinggi letusan debu vulkanik mencapai 2000 meter.
Saat ini anak Gunung Rinjani yang berada di tengah kaldera Segara Anak itu berstatus level 2 atau waspada.
Tingkat ancaman bahaya itu ada dominan di Gunung Barujari.
Itu pun kalau yang terancam itu adalah kalau ada para pendaki yang berada di dalam kaldera Danau Segara Anak.
Maupun yang ada di sekitar Gunung Rinjani, baik itu di Pelawangan maupun yang di puncak.
Menyadari bahwa hampir semua daerah di NTB merupakan daerah potensi.
Potensi bencana, pemerintah Provinsi NTB membuat program Desa Tangguh Bencana.
Hingga saat ini warga sekitar kawasan Gunung Rinjani belum ada yang melakukan evakuasi.
Karena pemerintah belum mengeluarkan informasi resmi tentang ancaman erupsi Gunung Barujari.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok.